Warga harus mengungsi ke posko pengungsian pada Jumat malam.
Hal ini disebabkan oleh banjir lahar Gunung Semeru yang meluap hingga ke permukiman warga dan merusak sejumlah jembatan.
Ratusan pengungsi tersebar di sejumlah titik posko pengungsian.
Antara lain di kantor desa dan pondok pesantren yang berada di Kecamatan Tempeh, Candipuro, Pronojiwo, dan Tempur Sari.
Salah satu pengungsi, Endi Sunarsih, harus mengungsi bersama keluarganya ke kantor Desa Jarit, Kecamatan Candipuro.
Lantaran tanggul sungai di depan rumahnya jebol akibat diterjang banjir lahar Gunung Semeru.
Pemerintah Kabupaten Lumajang pun telah menetapkan status tanggap darurat bencana alam selama 14 hari pada 7 hingga 21 Juli 2018.
Hal ini disampaikan Bupati Lumajang Thoriqul Haq saat meninjau pengungsi di posko pengungsian.
Yang berada di Balai Desa Jarit.
Saya menunjuk Pak Sekda untuk memimpin Satgas Tanggap Bencana dan pendataan terus kita lakukan.
Kita juga melihat situasi beberapa hari ini karena intensitas hujan masih sangat tinggi termasuk malam hari ini.
Karena aliran lahar Semeru ini.
Tidak bisa kita prediksi.
Jumlah pengungsi diperkirakan akan bertambah lantaran curah hujan masih tinggi di Kabupaten Lumajang.
Sehingga bisa menyebabkan banjir lahar Gunung Semeru.
Nur Hadi Wicaksono, Lumajang, Jawa Timur.